Sebanyak 7 pompa milik Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur.
Digunakan untuk menyedot air di RW 04 Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur, Minggu siang.
7 unit pompa tersebut memiliki kapasitas 3.000 dan 6.000 liter per menit.
Penyedotan dilakukan untuk mengurangi genangan air yang merendam pemukiman warga.
Air langsung dibuang ke Kalimalang.
Banjir merendam pemukiman hingga ketinggian 2 meter lebih.
Hingga kini mulai surut menjadi 50 cm hingga 1 meter.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Minggu siang meninjau kawasan Kemang.
Jakarta Selatan yang terkena banjir.
Bersama Sekretaris Kota Jakarta Selatan, Anies mengunjungi sejumlah kafe, restoran, dan toko.
Yang sebelumnya terendam banjir.
Selain itu, Anies juga menyempatkan diri melihat kondisi Kali Krukut yang sempat meluap.
Boleh, alhamdulillah, biiznillah atas izin Allah hari ini kita menyaksikan tempat-tempat yang kemarin masih tergenang.
Saat ini sudah.
Surut, kering, dan seluruh jajaran akan terus bekerja untuk memastikan bahwa pembersihan hingga tuntas.
Sementara itu, sejumlah ruas jalan di Jakarta yang terendam banjir.
Seperti di Jalan Kapten Tendean, Jakarta Selatan, Minggu pagi sudah bisa dilalui.
Petugas damkar yang dibantu petugas PPSU membersihkan sampah dan lumpur yang terbawa banjir.
Agar pengendara bisa melintas dengan aman.
Untuk menyingkirkan lumpur, petugas damkar dan PPSU menerjunkan dua unit mobil medium pressure dan 8 anggota.
Menggunakan air dengan high pressure atau seperti apa, Bang?
Untuk membersihkan lumpurnya? Untuk akhirnya kan menggunakan tekanan medium.
Soalnya.
Sejumlah wilayah di Jakarta terendam banjir pada hari Sabtu setelah hujan deras mengguyur wilayah Jakarta dan sekitarnya pada Jumat hingga Sabtu lalu.
Data BPBD DKI Jakarta menyebut ada 113 rukun warga yang terendam banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.